Pasca gempa bermagnitudo 6,9 mengguncang Kepulauan Mentawai.
Yang juga dirasakan oleh seluruh warga Kota Padang.
Aktivitas warga di pesisir pantai Kota Padang kembali normal.
Warga kembali melakukan rutinitas pagi hari seperti biasa.
Seperti yang terlihat di kawasan Pantai Padang.
Tepatnya di kawasan Tugu Ikro yang berada di daerah Kurus.
Kecamatan Padang Barat, Kota Padang.
Para pedagang asongan kembali menjajakan dagangan di kawasan Pantai Padang.
Sebelumnya warga yang tinggal dekat dengan pesisir pantai.
Sempat berlari untuk menyelamatkan diri ke daerah yang lebih aman.
Lantaran takut terjadi tsunami.
Namun setelah peringatan dini tsunami dicabut,
Warga kembali beraktivitas seperti biasa dan kembali ke rumah masing-masing.
Hingga saat ini BPBD Provinsi Sumatera Barat menyatakan.
Belum mendapat laporan adanya kerusakan maupun korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Subuh tadi, Pak? Untuk sekitar Kota Padang terasa, Pak. Sekitar jam 2.30 kami terasa. Dan saya berada rumahnya di pinggir pantai.
Kami juga pagi-pagi itu, subuh-subuh itu menengok pantai.
Kebetulan ombaknya tidak ada.
Rasa-rasa menimbulkan tsunami rasanya.
Sempat lari tadi, Pak?
Kami tidak sempat lari. Cuman kami larinya ke pantai.
Biasanya orang-orang pantai ini umumnya dia menengok pantai dulu.
Udah apanya surut, lautnya surut, baru kami orang pantai ini mencari langkah.